Pasangan pengantin ini harus menaiki becak motor untuk menuju pelaminan demi menghindari banjir.
Pemandangan ini terjadi di acara pernikahan yang berlangsung di Muara Angke, Penjaringan,
Jakarta Utara, Rabu siang. Tak hanya kedua mempelai, para tamu undangan juga harus diangkut menggunakan
Becak dan gerobak untuk menghindari banjir. Pernikahan pasangan Heri Kriswansi dan Mayatus
Soleha ini tetap berlangsung meski tenda resepsi dan seluruh tamu undangan harus terendam air banjir.
Meski begitu, kedua mempelai mengaku senang acara berjalan lancar hingga malam hari. Rencana tanggal
7, terus dimundurin, dimaju tanggal 18. Ya nggak nyangka akan kayak gini. Ya, cuma kan udah.
3 hari banjir, mulur kirain udah ngerop, udah berhenti. Ternyata masih. Ya mau gimana lagi, namanya air pasang.
Mobil berhenti sampai kapan pun kan kita nggak tahu berhentiannya.
Banjirop telah melanda permukiman warga Muara Angke beberapa hari terakhir. Namun
Rabu malam terlihat banjirop mulai surut.
Sementara sudah sekitar 3 hari warga di kawasan Tegal Alur Kalideres, Jakarta Barat.
Terendam banjir luapan Kali Semongol akibat air laut yang pasang. Ketinggian banjir diperkirakan
Antara 20 hingga 40 cm.
Meski terkena dampak banjir,
Sebelumnya banjir setinggi 1 meter.
Juga pernah merendam permukiman ini pada bulan Maret lalu.
Warga berharap pemerintah segera melakukan upaya normalisasi.
Endapan lumpur dari dalam kali.
Agar permukiman terbebas dari banjirop.
Tim Liputan CNN Indonesia.